Akhir pekan saatnya kami ajak Anda untuk jalan-jalan kali ini ke Solo.
Menelusuri potensi desa dan ikut menikmati penganan tradisional khas Solo.
Ini menjadi agenda wisata akhir pekan bersama keluarga.
Tentunya ini sangat nikmat sekali ya.
Solo itu identik dengan makanan, budaya, dan lain sebagainya.
Ya, dan tidak hanya di pusat kotanya saja, tapi juga dari Desa Ponggok yang kreatif hingga Desa Kedung Gudel yang makmur karena penganan legendarisnya.
Simak serunya penjelasan koresponden Yesyu Pasha berikut ini.
Wajah desa yang sempat tertinggal kini telah banyak berubah.
Dianugerahi air yang melimpah dan dikelola secara bijaksana, wisata Umbul sukses mensejahterakan warganya.
Kita eksplor umbul-umbul yang ada di sini.
Kita mulai dari Umbul Ponggok.
Umbul berarti mata air.
Terletak di Desa Ponggok, Kelurahan Polanharjo, Klaten.
Berkat kreativitas para putra desa, wajah pemandian tua itu kini berubah menjadi destinasi wisata menarik di Klaten.
Saat musim liburan, wisata Umbul yang dikelola badan usaha milik desa ini membludak hingga 6.000 pengunjung perharinya.
Mata air alami yang populer karena kejernihan dan keragaman ikannya kian diminati karena adanya aktivitas foto dalam air dengan properti dan konsep yang tidak biasa.
Dengan berimprovisasi, euforia Piala Dunia bisa juga dirasakan di dalam air.
Dengan trik yang jitu, tendangan bebas ala Ronaldo bisa dibidik dengan sudut pengambilan gambar yang pas di dasar air.
Semarak pesta bola 4 tahunan terus berlanjut dengan aksi nonton bareng di dalam air.
oh tidak pasti
Most certainly. Susah ya bikin foto bagus.
Di dalam air tak ada lagi yang membatasi.
Pose yang dihasilkan. Jangan lupa atur nafas, jangan panik, dan tetap senyum ya.
Dari keramaian Umbul Ponggok, saya ajak Anda menyepi ke Umbul Kapilaler, masih di Desa Ponggok.
Umbul ini bersebelahan dengan Sigedang, mata air yang dijadikan sumber salah satu air mineral kemasan.
Meski tak terlalu besar, umbul yang dirindangi pohon beringin ini memiliki daya tarik sendiri.
Air segar nan jernih dan.
Akar yang menjuntai indah menambah eksotik Umbul Kapilaler.
Ah, rasanya tak ingin beranjak dari umpul yang konon dijadikan tempat pemandian putri itu.
Dan jangan lupa abadikan setiap momen keseruan di Umbul Kapilaler.
Dari wisata Tirta lanjut menelusuri.
Wisata kreatif di Sukoharjo, terletak tepat di Desa Kedunggudel, Kelurahan Kenep.
Ya, tak hanya merasakan keramahan warganya.
Desa ini terkenal karena kegigihannya melestarikan panganan tradisional.
Dari pawon atau dapur inilah Ngatiem menghasilkan ratusan keping karak untuk menghidupi keluarganya.
Dengan cara tradisional, Ngatiem memproduksi karak hingga 20 kg perharinya.
Kerupuk berbahan nasi ini terkenal karena rasa gurih.
Renyah dan aroma khasnya yang syarat akan wangi kayu bakar.
Dipanggang dulu, jadi dipanas matahari, dipanggang, baru digoreng.
Berdampingan dengan Ngatiem,
Pawon Murni juga rutin menghasilkan penganan tradisional jenang dodol.
Sejak tahun 1987 secara turun-temurun.
Murni bersama keluarga membuat penganan yang berasal dari campuran tepung beras dan tepung ketan ini.
Sebagai generasi ketiga, ia menghasilkan jenang dodol yang legit dengan cita rasa khas.
Khasnya di situ. Daunnya diapain sih, Bu? Dibakar dulu. Jadi.
Pengrajin di Desa Kedung Gudel yang bertahan melestarikan jenang legendaris ini.
Meski diolah secara tradisional dan dikemas sederhana, tak mengurangi peminatnya untuk berburu panganan manis ini.
Selain jenang dodol, wajik, roti jadul berselai nanas juga dibuat di sini.
Dengan menonjolkan rasa asli nanas, roti Tempo Dulu ini siap dipasarkan ke pasar tradisional.
Makan di pawon seperti ini memang punya kenikmatan tersendiri.
Apalagi ditemani aroma jenang yang masih terus dibuat ya Bu ya.
Makin nikmat ditemani dengan jenang dodol, wajik, dan juga roti jadul.
Yang usianya sudah lebih dari setengah abad.
Pasti lebih nikmat rasanya.
Senangnya bisa bernostalgia.
Nostalgia dengan beragam makanan khas Kedung Gudel.
Cerita desa yang kaya rasa ini mengakhiri manisnya penjelajahan saya kali ini.
Yesi Pasha, Jawa Tengah.